Ya Allah, ya Syifa, sembuhkanlah anak hamba ya Allah. Lancarkanlah proses pengobatannya ya.
Allah. Semoga anak hamba dapat menjemput kesembuhan dengan sesembuh-sembuhnya ya Allah. Amin.
Kita bukan hanya melihat anaknya berpulang, tapi bagaimana orang tuanya yang harus kehilangan anaknya.
Setelah mereka berjuang cukup panjang, mengorbankan segala hal gitu ya.
Pada akhirnya kami memberikan pemahaman bahwa ini memang konsekuensi ya, ini jalan takdir.
Artinya semua perjuangan juga tidak menjanjikan kemenangan, tapi paling tidak kita sudah menempuhnya.
Mereka adalah para pejuang mencoba bertahan dari ganasnya penyakit yang menimpa sejak hari.
Pertama mereka dilahirkan. Mereka adalah anak-anak yang kurang diuntungkan oleh nasib, namun tetap.
Memiliki hak untuk hidup sama dengan anak-anak sehat lainnya.
Para pejuang hati. Begitulah mereka lalu disebut selama menjalani proses pengobatan akibat.
Penyakit atresia biliar atau sederhananya disebut sebagai gangguan hati kronis. Kalau keadaan
Normalnya hati itu bisa mengalirkan empedu ke usus 12 jari melalui saluran yang disebut saluran.
Bilier, saluran empedu. Dalam keadaan anak dengan atresia bilier, saluran empedunya itu tertutup.
Jadi buntu. Akibatnya empedunya tidak bisa mengalir ke usus, empedunya tertahan di dalam hati dan
Akibat dari tertahannya empedu itu, ada zat tertentu di dalam empedu yang disebut asam empedu, dia bisa
Merusak hati dalam waktu yang cepat sekali. Dalam waktu
Kurang lebih 3 bulan, hati dalam keadaan yang rusak berat yang kita kenal namanya sirosis hati.
Penyakit atresia biliar tergolong langka terjadi. Kasus ini biasa terjadi satu kali berbanding
Dengan 10.000 hingga 15.000 kelahiran. Sayang, kelangkaan kasus ini pula yang kemudian menjadi
Bumerang. Kebanyakan orang tua belum mengetahui penanganan cepat yang harus dilakukan saat bayi.
Sosok Diah Putri Ambarwati, seorang petugas farmasi di Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur,
Merupakan wanita yang memiliki kepedulian penuh kepada anak-anak dengan penyakit atresia biliar.
Wanita berusia 37 tahun ini telah bergerak untuk memberikan donasi bagi para pejuang hati di
Indonesia sejak tahun 2015 lalu.
Di tahun 2017, Diah bersama beberapa rekannya mendirikan sebuah rumah singgah yang dinamakan.
Rumah Singgah Pejuang Hati di Kenari, Jakarta Pusat. Rumah singgah ini diperuntukkan bagi para
Bayi dan orang tua yang berasal dari luar Jabodetabek dan harus menetap di Jakarta untuk.
Menjalani pengobatan anak pengidap atresia biliar. Biasanya mereka datang dari pelosok daerah itu.
Datang ke Jakarta gitu. Nggak semuanya mereka punya keluarga di sini gitu ya. Nggak semua.
Mereka punya solusi untuk bisa punya kontrakan di sini seperti itu ya. Banyak dari
Mereka yang memang tidak memiliki kemampuan untuk bisa tinggal di Jakarta dalam jangka waktu yang cukup.
Lama. Mereka di sini datang sampai akhirnya mereka mendapatkan puncak pengobatan mereka, yaitu
Transplantasi hati itu bisa memakan waktu berbulan-bulan, bahkan ada yang lebih dari 1
Tahun. Rumah singgah didirikan di sebuah rumah sederhana. Kawasan Kenari, Jakarta Pusat dipilih.
Agar para orang tua dekat dengan tempat mereka melakukan kontrol rutin sang anak di rumah.
Sakit Umum Pusat Nasional Dr. Cipto Mangunkusumo atau RSCM. Terdapat 8 kamar yang tersedia.
Di rumah singgah ini untuk para orang tua dan sang bayi menetap. Pastinya.
Edukasi ya. Mereka datang pasti kita akan edukasi langkah-langkah pengobatan apa yang akan mereka.
Lalui, ya kan. Kemudian pasti mental ya, membangun mental orang tuanya sampai mereka bisa kuat dan.
Akhirnya oke, kita akan ngejalanin ini sampai tahap yang puncaknya seperti itu. Memastikan.
Mereka tahu bahwa puncak pengobatannya transplantasi hati, terus segala hal yang
Berkaitan dengan itu.
Kita sajikan di awal sambil berjalan mereka proses pengobatannya seperti itu. Selain pendampingan, para
Bayi yang tinggal di rumah singgah juga dicukupkan kebutuhan gizinya, termasuk penyediaan susu khusus.
Makanan, hingga kebutuhan popok bayi. Semua dana untuk kebutuhan ini dikumpulkan melalui kocek.
Pribadi Diah dan relawan serta donatur. Salah satu relawan yang aktif membantu gerakan.
Rumah Singgah Pejuang Hati adalah Sutriyono. Pria berusia 41 tahun ini telah mendedikasikan dirinya.
Sebagai relawan sejak tahun 2015 lalu. Keinginan untuk membantu anak-anak dengan penyakit atresia.
Bilier didasari dari pengalaman pribadinya saat merawat sang anak selama 1 tahun dengan penyakit.
Yang sama. Pria yang akrab disapa Pak Tri ini mendonorkan hatinya kepada sang anak agar sembuh dari atresia biliar.
Lima tahun berselang, baik Pak Tri dan sang anak kini telah hidup normal dan sehat.
Kebetulan saya sendiri memiliki anak yang memang punya riwayat atresia biliar, gangguan hati serius.
Saat itu tahun 2014 saya datang ke Jakarta, 2015 anak saya operasi.
Nah, dari perjalanan itulah saya merasakan sekali saat itu beratnya perjuangan.
Untuk supaya anak saya bisa mencapai tahapan transplantasi hati tadi itu.
Proses transplantasi hati yang merupakan puncak pengobatan dari atresia biliar.
Membutuhkan waktu yang panjang dan biaya yang besar.
Transplantasi hati bisa dilakukan jika kondisi bayi dan pendonor dalam keadaan baik.
Sayangnya, bayi yang mengidap penyakit.
Ini cenderung memiliki daya tahan tubuh yang kurang stabil.
Linda adalah salah satu orang tua pasien yang bertahan cukup lama di rumah singgah.
Wanita asal Kabupaten Sanggau, Kalimantan Barat ini telah satu tahun berada di sini.
Menantikan proses transplantasi hati putrinya, Sheryl.
Linda memutuskan pergi ke Jakarta karena rumah sakit di Pontianak langsung merujuk ke RSCM.
Pengidap atresia biliar semakin kuat.
Saya kebingungan, oh, ini saya nggak pernah datang ke kota besar sebelumnya.
Nggak pernah ke rumah sakit besar sebelumnya.
Mana informasi pun saya nggak tahu sama sekali, kurang sekali informasi pada saat itu.
Saya nggak ada mikir yang nantinya mau gimana sih, Pak.
Yang penting saya tahu tujuannya, oh bahwa saya harus diarahkan ke rumah sakit RSCM begitu.
Beruntung, dokter yang menangani saat itu.
Mengarahkan Linda untuk menginap di rumah singgah Pejuang Hati.
Setelah di sini ya karena kita banyak teman seperjuangan sama-sama kayak gini ya.
Jadi bisa di sini lebih mentalnya lebih kuat.
Lebih kayak gimana ya, dibilang nggak bisa nerima.
Kenyataannya ya anak-anak gini harus siap, benar-benar siap.
Apa pun yang terjadi harus benar-benar siap.
Kayak sekarang lagi stabil bisa aja.
Nanti besok atau lusanya tiba-tiba BAB darah.
Muntah darah, demam tinggi, dan diare segala macamnya sering terjadi.
Untuk memenuhi kebutuhan transportasi pasien.
Rumah singgah juga menyediakan ambulans yang siap mendampingi.
Saat anak harus melakukan kontrol rutin ke rumah sakit.
Ambulans juga bisa digunakan saat keadaan darurat.
Ya, transfusi albumin yang ketiga.
Yang ketiga ya.
Memberikan pendampingan kepada para orang tua di sini jelas bukan pekerjaan mudah.
Pendampingan kesehatan mental orang tua merupakan hal penting yang harus dilakukan.
Para orang tua harus diberikan pemahaman mengenai risiko terburuk.
Dari proses yang mereka jalani bersama sang anak.
Pasti sedih ya, pasti sedih.
Karena kita bukan hanya melihat anaknya berpulang.
Orang tuanya yang harus kehilangan anaknya setelah mereka berjuang cukup panjang.
Mengorbankan segala hal gitu ya.
Pada akhirnya kami memberikan pemahaman bahwa ini memang konsekuensi ya.
Ini jalan takdir.
Artinya semua perjuangan juga tidak menjanjikan kemenangan.
Tapi paling tidak kita sudah menempuhnya.
Waktu itu kacau sekali.
Karena kan harusnya dulu udah bisa maju sebenarnya.
Kalau bukan.
Karena pandemi itu jadi terhalang segala.

Pandemi virus corona selama tahun 2020 berdampak kepada proses pengobatan para pejuang hati.
Kondisi ini membuat para orang tua khawatir untuk melakukan kontrol rutin.
Ditambah, Rumah Sakit Umum Pusat Cipto Mangunkusumo juga menjadi salah satu rujukan penanganan COVID-19.
Selain pemberlakuan protokol kesehatan, tingginya tingkat penyebaran virus corona terpaksa membuat Diah membatasi para pejuang hati dari luar kota yang ingin singgah.
Kami akhirnya memberikan edukasi lebih.
Kondisi seperti apa yang mereka boleh datang ke Jakarta dan kondisi seperti apa yang baiknya mereka tetap ada di daerah.
Supaya tidak banyak hal-hal yang akhirnya nggak enak di belakang seperti
Jadi kita pertahankan di kampung halaman pada saat kondisi.
Kondisinya oke, baru mereka boleh ke sini.
Jadi proses transfer dari kampung halaman ke sini pun akhirnya kami pantau lebih ketat gitu.
Tidak hanya itu, transplantasi hati yang merupakan puncak pengobatan bagi penderita atresia bilier dihentikan sementara.
Baik Diah dan penghuni rumah singgah tidak memiliki pilihan selain menunggu kondisi menjadi lebih baik.
Bagaimana ketika selama pandemi.
Proses transplantasi sempat ditunda.
Proses operasi yang dilakukan adalah operasi yang besar.
Memakan sumber daya yang relatif besar gitu ya.
Jadi banyak hal yang memang harus difikirkan.
Kami berharap bahwa kondisi ini segera membaik dan transplantasi hati akan segera dilaksanakan.
Dihentikannya proses transplantasi hati.
Turut membuat orang tua khawatir.
Beberapa pejuang hati bahkan harus ada yang berpulang karena terlambat melakukan puncak pengobatan.
Waktu itu kacau sekali.
Karena kan harusnya dulu udah bisa maju sebenarnya ya. Karena.
Bukan karena pandemi itu jadi terhalang segala macam.
Waktu itu kita benar-benar susuh, kesulitan, segala macam banyak sekali.
Untuk kontrol aja masih mikir-mikir karena takut.
Yang harusnya seminggu harus sering rutin.
Kontrol ini jadi mikir.
Udah kalau nggak penting-penting banget nggak usah lah kontrol kayak gitu.
Mikir anak juga.
Selama masa pandemi berlangsung.
Rumah Singgah mencatat ada kenaikan jumlah kematian pasien yang mereka rawat sebesar 32%.
Sebelum pandemi berlangsung pada tahun 2019.
Pemantauan rumah singgah.
Selama itu, 32 pasien berpulang.
Sementara di tahun 2024.
Dari 127 bayi yang dipantau,
Jumlah kematian mencapai 78%.
Sebelum pandemi itu ada kesempatan satu bulan dua anak untuk transplantasi.
2 bulan, 3 bulan 2 anak.
Kemudian satu bulan satu anak.

Tergantung dari kondisi kesiapan anak dan lain-lain.
Seperti itu. Sementara pasien yang datang ke kami itu dalam satu bulan itu ada berapa anak gitu.
Belum lagi anak-anak yang belum transplant di periode sebelumnya gitu kan.
Artinya kesempatan ini sebenarnya masih sangat kecil gitu.
Untuk di Indonesia untuk transplantasi hati.
Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Sebagai satu-satunya fasilitas kesehatan.
Yang mampu melakukan operasi transplantasi hati.
Tidak ingin mengambil risiko.
Proses operasi besar selama wabah masih menyebar pun dibatasi.
Di awal-awal kita sangat takut bahwa
Kalau kita transplant nanti.
Bayi-bayi itu kan akan diberikan obat-obat penekan respon imun.
Pada saat diberikan respon imun,
Dia bisa kena penyakitnya yang macam-macam.
Termasuk juga COVID-19 ini.
Pandemi tidak hanya berdampak pada proses pengobatan pasien.
Saat awal pandemi berlangsung.
Berbagai tantangan juga datang kepada para pejuang hati.
Termasuk melakukan pemulangan jenazah pasien ke kota asal.
Dan akhirnya kejadian memang.
Kejadian anak kami dari Kalimantan meninggal.
Karena kami dari Kalimantan meninggal.
Dan pada saat itu hari terakhir.
Kargo bisa memberangkatkan barang.
Akhirnya jenazah anak itu diberangkatkan.
Pakai pesawat kargo.
Karena waktu itu pesawat penumpang nggak ada.
Jadi akhirnya jenazah anak dititipkan di kargo.
Orang tuanya tetap ada di Jakarta.
Baru setelah 3 minggu kemudian.
Orang tuanya bisa dipulangkan ke Kalimantan.

Rumah sakit berencana untuk membuka kembali operasi transplantasi hati.
Namun hal ini masih terus akan dikaji ulang.
Untuk melihat persentase kemungkinan operasi besar.
Dilakukan di tengah pandemi.
dilakukan di tengah pandemi
Mudah-mudahan kami sudah melakukan transplant lagi.
Dalam waktu dekat ini.
Rencana kami tanggal 16 Januari ini kita akan trust fund.
Kalau semuanya keadaannya baik. Ya.
Satu bayi sudah dirawat saat ini di RSCM.
Dan kita akan observasi ketat apakah kita bisa lanjut transplant.
Tanpa adanya wabah virus corona saja.
Peluang bertahan hidup bagi para pejuang hati sudah sangat kecil.
Jika tidak melakukan transplantasi hati.
Proses transplantasi hati pun bukan hal mudah untuk dilakukan.
Perlu observasi ketat selama berbulan-bulan.
Untuk mengetahui kesiapan kondisi anak melakukan operasi besar semacam ini.
Perjalanan para pejuang hati merupakan jalan yang terjal dan sunyi.
Diah bersama relawan di Rumah Singgah Pejuang Hati.
Terus melakukan kontrol ketat terkait asupan gizi pasien.
Yang berada dalam pengawasan mereka.
Menurut kami yang paling mendasar.
Adalah sosialisasi memang yang masih kurang.
Yang mengenal, padahal.
Penanganannya.
Bisa panjang seperti itu ya.
Jika dilihat dari setiap kasus yang ada, kondisi anak-anak pengidap atresia biliar rata-rata sudah mengalami kondisi yang cukup kronis.
Padahal, bayi dengan atresia biliar harus diberikan penanganan sebelum sang bayi berumur 2,5.
Jika deteksi bisa dilakukan sedini mungkin, sang bayi bahkan tidak perlu melakukan transplantasi hati.
Bukannya di tahap awal, atresia biliar ini bisa ditolong dengan operasi yang disebut operasi Kasai.
Kasai itu nama orang Jepang yang menemukan teknik operasi ini.
Jadi dengan melakukan usus yang sebagian dari usus.
Dipotong, disambung langsung ke hati sehingga empedu bisa mengalir langsung ke usus.
Dan dilakukan penyambungan kembali ususnya supaya bisa mengalir seperti keadaan-keadaan yang umumnya.
Tapi operasi Kasai ini hanya menolong terutama pada bayi-bayi sebelum usia 2 bulan.
Deteksi dini bisa dilakukan orang tua di rumah.
Dengan memantau warna bola mata, kulit bayi, serta kotoran bayi.
Jika terdapat kejanggalan setelah 2 minggu,
Orang tua disarankan langsung berkonsultasi dengan dokter bidang gastrohepatologi.
Kita bisa melihatnya di kulit dahi, kulit pipi, kulit dada.
Dengan cara meregangkan jari kita di tempat yang terang.
Kalau bisa di bawah matahari lebih bagus karena itu terang sekali.
Kalau tidak ya dalam rumah tapi cahayanya mesti terang.
Nah, kalau kita bisa melihat bayi masih kuning pada usia 2 minggu atau lebih,
Itu tandanya mesti bawa ke dokter untuk diperiksa lebih lanjut.
Tanda kedua adalah perhatikan warna buang air besar.
Ibu-ibu sering kali melihat tetapi tidak memperhatikan.
Jadi khusus untuk bayi yang baru lahir itu bukan sekedar melihat.
Perhatikan dengan seksama warna bayinya, warna buang air besar bayinya.
Kalau warnanya dempul seperti dempul atau seperti kapur putih.
Memang nggak putih, putih betul-betul bersih.
Tapi putih seperti dempul.
Nah, itu adalah tanda bahaya.
Kondisi ini yang akhirnya menggerakkan Diah Putri Ambarwati dan relawan lain.
Untuk terus melakukan.
Sosialisasi penanganan dini atresia.
untuk terus melakukan sejarah
penanganan dini atresia bilier
Karena selama 3 tahun berdiri,
Rata rata pasien yang datang sudah dalam kondisi yang cukup parah.
Jadi bagaimana kami akhirnya lewat media sosial.
Kemudian lewat radio.
Kemudian lewat media televisi seperti itu.
Goalnya supaya banyak orang yang akhirnya tahu.
Dan aware gitu ya ketika kondisi-kondisi gejala-gejala awal.
Mereka bisa langsung membawa anaknya ke dokter.
Supaya diberikan penanganan awal.
Dan anaknya bisa tertolong seperti itu sih.
Selain sosialisasi mengenai penanganan dini.
Rumah Singgah Pejuang Hati juga melakukan edukasi terkait donor hati.
Edukasi ini diberikan secara umum kepada masyarakat.
maupun orang orang yang diberikan penanganan hati
Yang bersedia untuk mendonorkan hati mereka.
Kepada para bayi yang membutuhkan.
Begitu saya baca di internet.
Saya ini kok banyak yang pasien anak-anak kecil.
Nah, saya tertariknya itu, Pak.
Tertariknya kenapa bayi yang baru lahir.
Kok bisa kena penyakit hati?
Nah, sedangkan yang saya tahu penyakit hati itu penyakit leper, Pak. Gitu.
Jadi motif saya ingin lebih bantu lah gitu ya.
Ingin sekali gitu.
Nah, dari situlah saya ingin tahu.
Saya cari rumah singgah ini.
Di Indonesia ini siapa yang penyalur.
Bisa bantu ini ya.
Nggak taunya ada suatu yayasan yang peduli.
Dengan anak-anak yang sakit hati itu.
Jadi motivasinya itu.
Gerakan ini dilakukan agar masyarakat tidak takut.
Untuk mendonorkan hati mereka kepada bayi-bayi yang membutuhkan.
Dia berharap kelak Indonesia memiliki bank donor hati.
Untuk menunjang aktivitas di rumah singgah.
Para orang tua biasanya diberikan pelatihan keterampilan.
Ketika mereka datang ke Jakarta.
Mungkin mereka kehilangan pekerjaan gitu.
Atau cuti panjang ya.
Dan selain itu juga untuk mengisi hari-hari mereka.
Selama mereka menemani anaknya berobat pastinya ya.
Jadi kami memberikan pelatihan kemandirian.
Sampai ke bantuan kemandirian.
Supaya mereka ketika kembali ke kampung halaman.
Mereka punya bekal seperti itu.
Banyak hal yang kami hadirkan di sini gitu.
Dibantu oleh banyak orang baik yang mau.
Mentransfer ilmunya gitu ya ke mereka.
Pelatihan-pelatihan.
Seperti pelatihan beauty class.
Kemudian workshop kayak body spa seperti itu. Terus.
Terus membuat kue, menghias tumpeng seperti itu.
Hal-hal yang sebenarnya mungkin sepele ya bagi kita.
Tapi sebenarnya aplikatif buat mereka nanti terapkan di kampung halaman.
Perjuangan merawat hati yang dilakukan.
Diah Putri Ambarwati bersama relawan lain.
Bukanlah pekerjaan yang bisa dilakukan sendirian.
Jalan sunyi untuk memberikan harapan hidup.
Bagi mereka yang terlahir sakit.
Membutuhkan bantuan nyata dari masyarakat luas.
Diah bukanlah seorang dermawan yang memiliki harta yang melimpah.
Ia hanyalah seorang pegawai negeri sipil.
Yang hatinya tergerak untuk menyelamatkan nyawa-nyawa.
Dari generasi penerus bangsa.